Tentunya kita juga berharap agar tentunya dengan presiden dan juga wakil presiden terpilih nanti bisa membuat Indonesia ini semakin baik lagi.